Aksi saling dorong antar petugas kepolisian dan ratusan pendemo terjadi di depan pintu gerbang komplek kantor pemerintah Kabupaten Bekasi, Rabu siang.
Massa yang tergabung dalam kaum pengangguran Kabupaten Bekasi ini menuntut pemerintah Kabupaten Bekasi.
Untuk menyalurkan kaum pengangguran di ribuan perusahaan yang ada di Kabupaten Bekasi.
Kaum pengangguran yang membawa serta surat lamaran ini mengaku prihatin Kabupaten Bekasi yang merupakan kota industri terbesar se-Asia Tenggara.
Namun masyarakatnya masih sulit mencari pekerjaan.
Mereka menduga hal ini terjadi akibat banyaknya perusahaan outsourcing dan calo tenaga kerja.
Selain melakukan orasi, para pendemo juga menggelar tabur bunga dan membawa keranda jenazah.
Sebagai simbol matinya rasa empati pemerintah Kabupaten Bekasi terhadap kaum pengangguran.
Tapi nyari kerja di kampung sendiri sulit.
Sesulit apa sih nyari kerja di sini?
Sulit banget. Saya udah datang ke yayasan, udah berbagai cara saya lakukan, BKK, tetap aja tidak ada.
Malah saya dipintain uang buat masuk kerja. Sudah sering sekali seperti itu.
Meski demikian, Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Bekasi mengaku telah berkoordinasi dengan semua pihak.
Agar pemasalah pengangguran di Kabupaten Bekasi.
Ke perusahaan-perusahaan, minta lowongan lah kasarnya. Jadi itulah tetap upaya-upaya kita, walaupun tetap angka perolehan tetap tinggi, dan memang ya mungkin memang faktor ekonomi juga memang belum stabil gitu ya, makanya perusahaan-perusahaan manufaktur masih banyak belum rekrut banyak lah. Meski sempat memanas, demo kaum buruh berakhir damai.
Kaum pengangguran berharap pemerintah Kabupaten Bekasi dapat menyalurkan.
Para pengangguran untuk mendapatkan pekerjaan.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.